Dikenal dengan sederet lagu-lagu bertema cinta dan musik jazz.
Malik and the Essentials memberikan sentuhan yang berbeda di album ketujuh ini.
Keenam personil Malik bereksperimen dengan lirik dan aransemen musik.
Dengan sentuhan elemen musik pop, rock, disco, sampai alunan musik Timur Tengah.
Lebih ke waktu di studio kita iseng pengen bikin apa, ya kerjain aja gitu.
Tanpa ada ketakutan, takut nggak dibilang jazz atau dan apa-apa waktu dulu itu.
Sekarang kita lebih ada kebebasan untuk mau ngapain aja.
Efeknya mungkin sekarang kita beraneh-anehan, orang udah.
Ya Maliq emang gitu aneh-anehan.
Mungkin 2 tahun, 3 tahun lalu kita aneh dikit.
Wah, kok begini nih, nggak jazz, nggak bop gitu ya.
Cuma ini kita mungkin di titik mulai nyaman ya dengan kita boleh ngapain.
Aja sekarang gitu.
Berisikan 9 lagu yang mempunyai tema yang cukup beragam.
Di album Senandung Senandika, ada dua single andalan yang sudah rilis sebelumnya.
Yaitu sayap dan senar.
Mungkin benang merahnya seperti judul albumnya.
Jadi ini tentang pikiran manusia, perasaan manusia gitu.
Nah, semuanya kita gabungin.
Kita adakan di album ini, kayak pikiran-pikiran kita yang belum ada di album-album sebelumnya.
Mungkin ada di sini.
Kayak misalnya yang lalu kita pernah buat tentang perasaan kita terhadap anak.
Yang sekarang kita coba buat perasaan kita terhadap orang tua.
Melalui lagu-lagu yang ada di album ini,
Malik seolah berbicara dengan diri sendiri tentang kehidupan.